Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada pagi hari ini.
Saya juga telah memerintahkan kepada seluruh kabinet yang tadi sudah saya umumkan.
Untuk yang pertama, jangan korupsi.
Yang pertama, menciptakan sistem yang menutup celah terjadinya korupsi.
Yang kedua, tidak ada visi misi menteri.
Yang ada adalah visi misi presiden dan wakil presiden.
Yang ketiga, kita semuanya harus kerja cepat, kerja keras, dan kerja yang produktif.
Yang keempat, jangan terjebak pada rutinitas yang monoton.
Yang kelima, kerja yang berorientasi pada hasil nyata.
Kemarin di dalam pelantikan sudah saya sampaikan, tugas kita tidak hanya menjamin sen, tetapi deliver.
Yang keenam, selalu mengecek masalah di lapangan, cek masalah di lapangan.
Dan temukan solusinya.
Yang terakhir, semuanya harus serius dalam bekerja.
Saya pastikan yang nggak serius, yang nggak sungguh-sungguh, saya sudah berikan kemarin semuanya.
Hati-hati, bisa saya copot di tengah jalan.
Terima kasih, saya tutup.